Inilah detik-detik kecelakaan yang melibatkan seorang remaja bernama Rizky.
Korban terlihat berdiri di tengah jalan menghalangi truk pengangkut tanah.
Yang melaju dari arah Karawang menuju Bekasi.
Kecelakaan pun tak terhindarkan.
Korban terlindas ban truk dan terseret.
Peristiwa ini terjadi pada Minggu 11 Juli lalu.
Di Jalan Raya RE Marta Dinata, Cikarang Utara, Bekasi.
Warga sekitar mengakui ulah berbahaya itu sudah kerap dilakukan anak-anak setempat.
Tadinya di pinggir itu langsung ada mobil truk itu dia langsung ke tengah gitu, berombong-rombongan. Pikiran yang punya truk mah kan seandainya.
Dia kenceng itu, dianya mau minggir, ternyata enggak. Emang kalau di
Bilangin bisa begitu mah susah. Kalau lagi pada pulang sekolah atau gimana emang.
Pada banyak biasanya, sekarang aja sepi gitu.
Selasa siang, Satuan Lalu Lintas Polres Metro Bekasi menggelar olah tempat kejadian perkara.
Jalan RE Marta Dinata sempat ditutup sementara.
Berdasarkan penyelidikan, aksi berbahaya itu sengaja dilakukan korban.
Hanya demi konten di media sosial.
Jadi sekarang ini memang banyak konten-konten ya, konten-konten yang sifatnya membahayakan.
Kita sudah mapping ada beberapa konten-konten di Instagram, di TikTok.
Tapi dari beberapa kejadian akhirnya memang membahayakan seperti kejadian viral kemarin. Ya.
Ada seorang anak yang tertabrak truk pada saat.
Disinyalir akan membuat konten.
Polisi masih memburu sopir truk yang kabur setelah menabrak korban.
Sementara itu, Rizky hingga kini masih dirawat di Rumah Sakit Cikarang Medika.
Akibat luka parah di bagian tubuhnya.
Polisi mengimbau para orang tua agar lebih ketat mengawasi anak-anak mereka.
Satlantas Polres Metro Bekasi juga akan melibatkan Cyber Patrol Polres Metro Bekasi.
Untuk menertibkan konten yang memperagakan tindak berbahaya di jalan.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.